Gue bisa atasnamakan Tante Tiana.
Eh, Man, lo tau gak?
Kemarin kan katanya Wulan sama Devan jalan tuh.
Nah, lo tau gak jalan ke mana?
Mana gue tau.
Kok gak tau sih emang?
Pada kepo ya.
Mami apaan sih?
Saya juga nggak ngerti pantomim, Bu.
Justru itu tujuannya.
Kalau kalian semua sudah bisa.
Artinya acara itu nggak akan spesial.
Tapi nanti ketika Pak Kepala Sekolah tahu bahwa
Kalian mau melakukan sesuatu yang kalian tidak bisa untuk beliau.
Pasti beliau akan sangat terharu.
Ngomong-ngomong si Bobby.
Semua hadiahnya Bobby itu dari lo, apalagi puisinya. Jadi.
mungkin biar lo disuruh belajar sama roman
Jelas, biar jelas. Gue heran deh, kenapa gue di
Suruh bikin puisi coba. Mungkin.
Juga deh. Beneran? Cuma dia loh yang bisa ngajarin lo puisi.
Gue seneng banget deh, semalam kita bisa jalan bareng.
Ini buat lo.
Titipan dari Tante Tiana.
Sampein makasih ya.
Sama Tante Tiana.
Gue bisa atasnamakan Tante Tiana.
Kemarin kan katanya Wulan sama Devan jalan tuh. Nah, lo tau gak jalan ke mana?
Mana gue tau.
Gak tau sih emang.
Pada kepo ya? Hah?
Ya udah terpaksa gue kasih tahu.
Wulan, gua, dan bokapnya Wulan.
Semalam kita habis dinner bareng.
Udah pernah ketemu sama bokapnya Wulan belum?
Kalau gue sih semalam yang kedua kalinya ya.
Lo berdua apa kabar?
Masih ngarepin Wulan?
Atau mimpin Wulan?
Atau cuma bisa bikin puisi doang.
tolong sekolah baklok
Udah Sam, lu tenang aja.
Belum tentu kan yang di fotonya Devon bener.
Bisa aja itu cuma hoax atau photoshootnya dia kan, dia ngedit-ngedit.
Udah lu jangan mudah terpancing.

Ini cara gue supaya orang nggak ngelihat air mata gue tumpah-tumpah.
Soalnya air mata gue kadang kayak susu soda, suka tumpe-tumpe.
Ngapain minta maaf? Emang ini udah takdir.
Emang benar kata Cut Patkai di film Kera Sakti.
Sejak dulu beginilah cinta, cerita yang gak pernah berakhir.
Nanti duit lo yang 250 ribu itu gue balikin ya.
Gak usah dibalikin, lu jangan sok kaya lu.
Duit 250 ribu lumayan.
Awalnya sih gue marah sama lu, Man.
Tapi kan kita saudara kembar.
Lagian juga, Man, walaupun gue gak pernah ngerasain pacaran nih.
Ya setidaknya gue ngalamin sakitnya.
Untung gue dapet pelajaran dari sini.
Bob, Buya Hamka pernah bilang,
Cinta itu bukan mengajar kita lemah, tapi membangkitkan kekuatan.
Cinta itu bukan mengajar kita menghinakan diri.
Tetapi menghembuskan kegagahan.
Cinta itu bukan mematahkan semangat, tapi membangkitkan semangat.
Jadi lu harus semangat.
Ngomong tinggal nyap-nyap, hati gua nih cantengan.
Cemen lu, Bob, masa kalah sama Bodi?
Emang walaupun badan gue isinya lemak, tapi hati gue isinya janji-janji suci.
Ini tugas lo dari Bu Indah.
Apaan nih? Kok disuruh stand up nih?
Gue gak ngerti stand up nih.
Ah, tapi nanti gue bikin materi aja deh.
Lagi juga kan kalau cewek yang baik kan nggak ngeliat cowok dari materi, ya nggak sih?
Tahu tuh tugasnya emang aneh-aneh.
Ntar gue coba deh, oke?
Yaudah yuk, kita ke anak-anak yuk.
Enggak sama sekali. Aku lagi gak sibuk.
Wulan itu kira-kira sukanya apaan ya?
Soalnya aku mau beliin barang kesukaannya Wulan.
Ya enggak lah.
Wulan itu anaknya seperti saya.
Dia serius, suka belajar, dan betah diem di rumah.
Satu-satunya hal yang mirip dengan saya itu adalah dia suka musik.
Oh, jadi Wulan suka musik.
Ya udah kalau gitu, nanti aku akan cariin Wulan hal-hal yang berbau musik.
Ya. Terima kasih ya, Tiana ya.